Saudara, bantuan untuk mengungsi korban banjir lahar hujan Marapi terus berdatangan.
Tak hanya bantuan material, penanganan psikologi terutama anak-anak juga dilakukan. Di Kecamatan
Canduang, Kabupaten Agam, Sumatera Barat, sejumlah warga melihat kembali rumah mereka.
Yang rusak akibat dihantam banjir lahar hujan. Warga korban bencana ini sementara mengungsi.
Di posko pengungsian dan rumah kerabat mereka. Di posko pengungsi, bantuan terus berdatangan.
Meski begitu, masih banyak yang sangat dibutuhkan warga untuk keseharian, seperti
Air bersih, peralatan listrik, sendal atau sepatu bot. Selain itu, pemulihan trauma.
Bagi anak-anak juga dilakukan untuk menghibur mereka di posko pengungsian.
Sekarang ini masih berdatangan dari berbagai macam donatur. Kita masih menerima bantuan untuk.
Warga kita yang terdampak bencana alam tanah longsor, banjir bandang, lahar dingin di Kabupaten.
Oleh warga. Oke, untuk saat ini yang paling dibutuhkan itu seperti tendon air, jerigen air. Setelah itu.
Perlengkapan listrik, setelah itu perlengkapan kebersihan keluarga maupun kebersihan pribadi.
Sepatu bot segala macam. Dan saudara, sepekan pasca bencana banjir lahar hujan Marapi, bagaimana progres pencarian korban dan
Juga penanganan pengungsi. Kita akan bergabung dengan dua jurnalis Kompas TV, ada Rio Johannes.
Di Kabupaten Tanah Datar dan ada Citra Indriani di Kabupaten Agam, Sumatera Barat. Kita ke Rio.
Terlebih dahulu. Rio, selamat siang. Banyak infrastruktur jalan yang rusak akibat bencana.
Ini lalu bagaimana rencana pemerintah untuk kembali membangun
Infrastruktur yang rusak di sana? Ya, Jihan dan juga saudara, akibat terjangan banjir lahar.
Hujan, ini di Kabupaten Tanah Datar ini, dari data BPBD itu ada 36 unit jembatan yang rusak.
Di antara 36 jembatan ini, 7 di antaranya merupakan jembatan yang ada di jalur jalan.
Utama. Dan untuk saat ini pemerintah Kabupaten Tanah Datar itu juga sudah meminta bantuan kepada.
TNI AD sudah melakukan pembangunan dua jembatan Bailey penghubung di Kabupaten Tanah Datar ini dan lima lagi dalam.
Proses pengerjaan itu di daerah Sungai Jambu. Jadi totalnya ada 7 jembatan Bailey yang dibangun.
Yang diprioritaskan untuk jalur jalan utama di Kabupaten Tanah Datar ini. Demikian, Jihan.
Ya, ada 36 jembatan yang rusak dan sekarang prioritasnya dilakukan untuk perbaikan.
Terhadap 7 jembatan di sana. Lalu kalau terkait dengan korban jiwa, sejauh ini berapa
Korban jiwa di Tanah Datar yang sudah diidentifikasi, Rio? Ya.
Dan juga saudara, untuk korban jiwa sejauh ini dari hasil pencarian kemarin itu dari tiga.
Hari berturut-turut hasil pencarian masih nihil dan untuk jumlah korban memang di.
Ada penambahan jumlah korban, tapi bukan dari hasil penemuan, itu dari hasil identifikasi.
Yang dilakukan oleh tim DVI karena sebelumnya memang ada 5 jenazah yang belum terverifikasi. Dan dari
Jenazah yang belum terverifikasi ini.
Dengan jumlah 3 yang teridentifikasi.
Korban yang ada di Kabupaten Tanah Datar.
Ini bertambah menjadi 32 orang.
Orang lagi yang masih dalam proses pencarian.
Dan dinyatakan hilang. Dan dalam pencarian
Ini tim SAR gabungan sudah membagi.
Itu di 9 sektor pencarian.
Daerah kawasan yang berbatasan dengan.
provinsi tetangga, yaitu Provinsi Riau.
Total saat ini di Kabupaten Tanah Datar.
Ada 32 orang yang meninggal.
Dan kini masih dalam pencarian. Dari Rio.
Kita ke Citra di Kabupaten Agam.
Ke-8, masih berapa korban?
Apa kendala yang dihadapi di lapangan?
Masih hilang atau dilakukan pencarian.
Sebanyak satu orang atas nama Sahar.
berusia 60 tahun di Kabupaten.
Kondisi meninggal dunia sebanyak
Pencarian dilakukan di Jorong Galuang.
Sabtu lalu. Dan sejauh ini.
Masih banyaknya tumpukan material.
Yang tiba-tiba hujan sehingga.
Jenazah terakhir yang kemarin kita
Temukan itu posisinya tertimbun.
Material lahar dingin. Jadi.
Material tanah pasir dari larding ini.
Sehingga mungkin itu yang kira-kira.
Sudah 4 hari ke belakang.
Yang dilaksanakan oleh tim gabungan baik TNI.
Kapan akan dilakukan pencarian.
Korban ini petugas masih.
Hingga masa tanggap darurat berakhir.
Namun belum ada kepastian.
Atau akan tetap dilanjutkan hingga
Masa tanggap darurat tersebut berakhir.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Dalam pencarian dan total ada
Tiga orang ditemukan meninggal dunia di Kabupaten Agam.
Dan evakuasi para korban di Kabupaten Agam.
Ada Citra Indriani di Kabupaten Agam.
Di Tanah Datar, Sumatera Barat.
Terima kasih rekan-rekan, selamat bertugas kembali.